Bank Dunia melalui edisi terakhir laporan Indonesia Economic Prospect atau IEP.
Memprediksi ekonomi Indonesia tumbuh sebesar 5,2% pada 2020.
Seiring dibukanya kembali perekonomian pasca COVID-19.
Serta naiknya harga-harga komoditas.
Pertumbuhan ekonomi Indonesia pun diharapkan terjaga di angka rata-rata 4,9%.
Selama jangka menengah yaitu 2023 sampai 2025.
Indonesia memiliki ruang besar untuk mendorong pertumbuhan ekspor.
Yang terkonsentrasi pada industri padat sumber daya dengan cara mendiversifikasi ekonominya.
Kementerian Perdagangan mengungkapkan strategi yang akan dilakukan pemerintah.
Untuk menggenjot kinerja ekspor pada tahun 2020.
Upaya ini tidak hanya akan dilakukan lewat perjanjian dagang antar pemerintah.
Tetapi juga lewat sesama antar pelaku usaha.
Kerja sama dagang lewat B2B dinilai bisa lebih cepat terrealisasi.
Terutama dalam memperluas pasar ekspor ke negara negara non tradisional.
Itulah mengapa kerangka kebijakan perdagangan yang mendukung.
Dapat memainkan peran penting dalam mendorong pertumbuhan jangka panjang.
Dan juga transformasi ekonomi Indonesia. COVID-19 sempat meluluh lantahkan perekonomian Indonesia. Kita
Terkoreksi, bahkan jauh di bawah pertumbuhan kita yang terbiasa. Tapi ternyata pasca COVID ini kita melihat bahwa perekonomian Indonesia.
Roda ekonominya sudah semakin menggeliat, bahkan pertumbuhan juga sudah positif.
Dan juga dari neraca perdagangannya juga surplus, tentu saja ini merupakan.
Suatu prestasi yang luar biasa, apalagi kita di tengah ancaman resesi global.
Yang tentu saja harus kita antisipasi semua.
Nah, apa saja ya strategi dan juga siasat yang perlu dilakukan oleh pemerintah?
Untuk menjaga agar pertumbuhan perekonomian kita tetap sehat, ekspornya juga terus digenjot.
Dan Indonesia bisa mencapai target targetnya untuk mensejahterakan bangsa.
Untuk itu saya sudah bergabung bersama Menteri Perdagangan kita Zulkifli Hasan.
Untuk melihat apa apa saja kesibukannya pada akhir tahun ini dan tentu saja menyongsong tahun.
2023.

Nah, ini Natal dan Tahun Baru tentu saja merupakan suatu kesibukan.
Tapi juga kesempatan untuk lebih lagi menggenjot perekonomian Indonesia.
Pak Zulkifli Hasan, apa kabar? Sehat selalu?
Tidak terasa ya, waktu sudah berjalan dengan begitu cepat.
Lama sekali baru jumpa lagi, udah mungkin setahun lebih ya.
Setahun lebih ya.
Baru jumpa lagi saya. Iya, Tapi nggak berubah kok, tetap muda, tetap.
Terima kasih. Maklum COVID, kita harus jaga jarak.
Jadi ini juga untuk pertama kalinya kita betul-betul bisa bertatap muka.
Dan di acara Final Notes ini tentu saja kita ingin merefleksi apa apa saja yang sudah dilakukan tahun 2020.
Tapi sebelumnya Pak Menteri Perdagangan yang sibuk blusukan.
Bisa cerita sedikit persiapan Nataru khususnya supply dari bahan-bahan pokok kita.
Apakah semua tersedia?
Memang menyangkut hajat hidup orang banyak.
Pak Presiden ini sangat concern ya.
Para menterinya itu rata-rata bisa ditelepon, kalau saya itu bisa berkali-kali satu hari gitu.
Dan presiden kita ini hafal betul harga-harga.
Apa biasanya kalau di telepon yang ditanyakan?
Ya, seluruh kebutuhan bahan pokok, beras, ya, minyak goreng, harga cabai, harga telur, harga ayam, harga tempe, tahu, ya kebutuhan sehari-hari.
Bawang itu selalu, karena yang menyangkut kepentingan orang banyak, apalagi ini bahan pokok, itu beliau itu concern sekali.
Dan tidak hanya saya, Menteri Perdagangan, bahkan Pak Tito itu Kementerian Dalam Negeri tiap hari Senin jam 8 pagi itu memimpin rapat.
Dengan seluruh bupati, kementerian terkait, termasuk saya juga beberapa kali ikut.
Itu membahas mengenai inflasi.
Soal harga-harga kebutuhan pokok.
Di setiap provinsi, kabupaten, kota.
Dan itu ada catatannya, ada yang rapot biru, ada yang rapot merah, ada rapot kuning, itu kelihatan.
Risikonya apa, kalau dia merah misalnya itu invasinya di atas nasional itu bisa kena penalti, nggak boleh keluar negeri.
Jadi ini semua kerja, jadi kerjasama yang kuat ya.
Satu kolaborasi yang intens antara pemerintah daerah dan pemerintah pusat, antara kementerian itu hasilnya memang kita rasakan.
Saya baru pulang dari Sorong, saya cek harga-harga pasar di Sorong, alhamdulillah stabil, bahkan cenderung ada beberapa harga itu yang turun.
Oke, jadi ini rapotnya biru ya di sana.
Beras misalnya itu HET-nya 10.000.
Kita di sana temukan 10.
Harga cabai, bawang itu biasanya 40.000, ini bisa 32.
Yang saya terkejut tuh juga harga ayam tuh bisa.
33 ribu. Wow, meningkat ini.
Padahal HET-nya 35.000. Saya juga sedih kalau terlalu murah.
Karena dampaknya itu kan peternak ayam itu jadi rugi karena itu harga standar mestinya 35.000, ini 33.
Memang ada beberapa yang naik, misalnya.
Kedele urusan sama tahu tempe.
Ada juga yang naik itu telur ya. Dari 28.000 itu bisa 30.700 sampai
Wajar lah orang bikin kue soalnya akhir tahun.
Ya memang masih wajar. Saya juga ke Sulawesi jauh sekali dari Sorong ke Pakpak lagi.
Dari Sorong Papak itu kita terbang 1 jam 10 menit.
Itu kalau Papua itu ada kepala burung, ini dagunya.
Lagu itu di Fakfak.
Dari Papak saya pergi lagi ke namanya Teluk Brau dan Patipi.
Itu naik mobil 3 jam lagi.
Baru kembali. Kemarin juga ke Sulawesi, kita ke Maluku, ke Sumatera Utara.
Tapi ini penting ya bagian timur khususnya.
Karena kan barang-barang di sana kan biasanya jauh.
Lebih mahal, logistik, transportasi.
Karena Maluku dan Indonesia Timur itu selalu yang biasanya itu membuat kita jadi rapot merah.
Kami di perdagangan itu ada yang real time mengenai harga-harga.
Karena menggabungkan dari hampir 400 pasar lebih. Jadi tiap pagi ada.
Jadi saya kalau ngantor, mesti yang pertama saya lihat itu peta Indonesia.
Mulai harga beras, cabai dan seterusnya.
Nanti kelihatan tuh mana yang merah, mana yang biru.

Kelihatan mana yang kuning.
Tahun ini kira-kira mana? Sudah kelihatan yang mana yang merah?
Memang rata-rata yang merah yang jauh.
Misalnya di Papua, Maluku, kemudian Sulawesi Barat, kemudian Kaltara itu.
Nah, itu harus saya kunjungi apa penyebabnya.
Agar kita menemukan instrumennya.
Kalau kita tidak melihat, tidak ketemu langsung.
Tidak mendengar, tidak wawancara dengan para pelaku usaha.
Kita tidak ketemu instrumen sehingga harga itu bisa turun.
Nah, kalau kita turun itu ya, jadi tidak hanya mikro tapi detail kata Presiden.
Betul. Jadi kita detail, kita ketemu sebagainya para pelaku usaha di tempat-tempat itu.
dan apa kira kira concern dari mereka
Ketemu kita solusinya. Oh, kalau harga naik itu biasanya itu karena transportnya jauh.
Kok BBM naik gitu ya. Jadi ketemu.
nah gimana solusinya
Gimana solusinya? Kita juga ketemu.
Akhirnya kalau yang Papua kita pakai tol laut.
Ya, itu tol laut itu kapal-kapal yang disediakan oleh Kementerian Perhubungan.
Jadi tarifnya itu murah kan.
Kita juga dengan pemerintah daerah kita diskusi.
Di situ ada setiap APBD itu ada namanya biaya tidak terduga.
Nah, itu kita pakai, bisa dipakai untuk menambah transportasi kalau diperlukan.
Itu biaya tidak terduga itu bisa juga untuk subsidi harga.
Nah, jadi kalau wali kota, para bupati, seluruh pihak kerjasamanya erat.
Dan kita memang sungguh-sungguh memperhatikan soal ini.
Saya kira tidak akan ada masalah.
Karena transportasi ada bisa disubsidi.
Jadi sebetulnya sarananya itu cukup.
Instrumennya cukup untuk mengatasi segala.
Menjaga supaya harga.
Menjaga supply and demand ini bisa terkendali. Itu.
Iya, satu-satu ke tempat-tempat.
Yang paling enggak menjadi simbol.
Misalnya Papua ya cukup kita ke Sorong, Pakpak itu udah mencerminkan.
Sulawesi, kita bisa ke Sulawesi Barat misalnya, itu sudah mencerminkan.
Kalimantan kita satu saja sudah bisa mencerminkan.
Kita sehingga punya gambaran gitu.
Jadi intinya untuk Natal dan Tahun Baru harga masih terkendali ya.
Data kita menunjukkan Oktober inflasi kita 5,9.
Tapi di awal Desember ini.
Jadi ada beberapa yang volatile food itu turun harganya.
Tapi ada juga yang naik sedikit.
Jadi secara umum harga-harga menjelang Nataru ini stabil.
Ini kan harga untuk konsumen.
Tapi kita juga harus coba stabilkan harga untuk yang produsennya, petaninya ini bagaimana?
Nah, itu yang selalu saya kadang-kadang dimarahi juga sama kawan-kawan.
Misalnya kemarin waktu saya baru jadi menteri itu.
Itu cabai 120 ribu.
Karena kita baru dibuka kan.
Pandemi baru boleh orang ke pasar.
Jadi semua belanja.
Cabai dari iya, dari 30 ribu kan orang nggak nanam lagi kemarin kan. Demandnya jauh lebih tinggi
Begitu dibuka, permintaan banyak.
Marah ibu-ibu datang.
Saya asal ke pasar, saya di anu, tunjuk-tunjuk gitu.
Saya datengin, kita harus datengin, kita harus jawab.
Karena kalau kita menghindar, kemarahannya tambah. Gitu.
Ini Pak cabai, cabai udah nggak, wah gitu gitu.
Saya bilang, Bu, ini baru belum sebulan.
Dan paling lama ini mahalnya satu bulan, 120 ribu.
Ya ini wajar karena petani kemarin 2 tahun rugi.
Kan petani itu saudara kita juga.
Mohon dimaklumi sebulan ini harganya mahal.
Nanti bulan depan turun.
Sebulannya aja Pak yang mahalnya.
Iya, bulan depan insya Allah turun gitu.
Waktu itu saya nebak-nebak sebetulnya.
Tapi yang penting saya jawab dulu lah.
Saya juga belum tahu, saya belum jadi menteri kan.
Belum ada jawabannya.
Tapi alhamdulillah pas sebulan turun juga.
Tapi yang saya maksud dengan kita datangi orang yang marah itu.
Kita jelaskan, orang itu punya harapan.
Dengan ada harapan itu mereka jadi tenang.
Akhirnya pasar juga tenang gitu.
Nah, sekarang kita akan menjadi produsen.
Baterai terbesar di dunia.
Tapi itu nggak akan berarti apa-apa tanpa ada kebijakan ekosistem lanjutan.
Ya, dan kalau kita lihat dari perekonomian dunia yang sekarang.
Akibat perang di Ukraine.
Kita masih syukur ya kalau bicara.
Dan ini mata uang juga anjlok khususnya di negara-negara Turki.
Dan kalau kita lihat juga ada krisis pangan di ambang pintu dan setahu saya Indonesia.
Justru 3 tahun terakhir ini tidak perlu impor beras.
Nah, ini balik ke surplus neraca perdagangan kita.
Yang merupakan menurut saya ini inti.
Dari roda perekonomian Indonesia.
Ini kan kalau kita hitung hitungan pendapatan kita mau tidak mau kan harus lebih dari pengeluaran.
Itulah ilmu belanja ya.
Kalau misalnya pendapatan 100 ya, pengeluarannya 99, hasilnya bahagia. Buka warung Ya, masih ada
Pendapatan 100, pengeluaran 101, misery, ya tekor ya hutang, dan itu tidak baik.
Tapi di Indonesia ini saya lihat ini masalah perdagangan itu sangat pelik.
Tadi Pak Menteri sudah menjelaskan.
Harus betul-betul kolaborasi ini.
Karena di sini ada produsennya, petani kita.
Di sini ada juga konsumen yang tentu ingin harga harga terjangkau.
Tapi di sini ada juga pedagang, ada middleman.
Belum lagi mafia-mafia yang ingin punya ekspor impor.
Pokoknya ini kan pelik mendistorsi harga.
Bagaimana seorang menteri perdagangan ini memastikan semuanya ini supaya tidak lagi terjadi ini harga minyak.
Memang nggak mudah.
Minyak goreng yang luar biasa. Kami rapat.
Belum lama, mungkin 3 minggu yang lalu.
Usul saya usul, Pak, kita mesti rapat, Pak.
Saya usulkan mengenai pertanian. Gitu.
Saya bilang, Pak, penyakitnya dari saya usia 6 tahun sampai hari ini.
Berarti sudah 50 tahun lebih sama.
Nggak ada beda.
Saya cerita, Pak.
Kemudian bertani sambil berdagang.
Nah, waktu bertani yang untung itu tanam kedelai, Pak.
Tapi begitu panen rugi.
Nggak ada yang beli.
Maka dikenal panen raya.
Nggak bisa panen, dipanen rakyat.
Begitu panen jadi gaplek itu.
Nggak laku juga.
Suruh bagi rakyat, panen raya.
Zaman saya 6 tahun, petani itu punya kebun, punya sawah.
Sekarang data BPS buka.
Petani sudah berubah menjadi buruh tani.
Selalu kalau waktu tanam harga bagus, waktu panen harga murah.
Apalagi dengan alasan inflasi yang paling jadi korban selama 50 tahun petani.
Pertanian itu dua kuncinya.
Produktivitasnya nggak bisa disuruh petani.
Masa suruh petani ngembangin begini nggak mungkin.
Jangan sampai pupuk diperlukan, pupuknya langka.
Pupuk tidak terkendali, obat hama tidak terkendali.
Sementara harga diatur, dikendalikan.
Pak, ini kalau begini terus nggak bisa, Pak.
Kita mesti berbuat sesuatu agar.
Kerugian penderitaan petani itu bisa kita akhiri.
Maksud saudara gimana?
Itu Pak, kalau pemerintah beli barang itu, beli pertanian itu, selalu harga paling tinggi.
Beli harga gabah, harga paling tinggi.
Lebih nggak boleh.
Padahal 4.450 itu swasta bisa beli 6.000.
Tapi karena harga dipatok begitu, petani jadi korban. Iya.
Padahal ongkos produksinya nggak bisa diatur.
Akhirnya sawahnya dijual, Pak, kebunnya dijual.
Maksud saudara gimana?
Satu kalimat aja, Pak, dirubah.
Harga paling tinggi dirubah, Pak.
Bulog sebagai fungsi stabilisasi membeli harga gabah paling murah 4.400.
Nah, sekarang Bulog bisa beli 6.000.
Karena paling murah 4.000.
Floor price-nya justru yang ditentukan.
Dibalik satu aja.
Bulog membeli beras paling murah 8.200.
Kemarin paling tinggi.
Sekarang paling murah.
Jadi kalau swasta beli 10.000, Bulog harus beli 10.500.
Tapi jualnya tetap 9.000.
Itu namanya subsidi.
Kita Bulog jual 10.000, sesudah 1.000.
Petani Bapak makmur.
30 juta yang miskin itu bisa diatasi.
Daripada kita 650 triliun untuk dibakar.
Minyak. Nggak jelas siapa yang pakai.
Udah kita rubah.
Berubahlah jadi tadi itu.
Beli paling mahal menjadi semurah-murahnya.
Baru setelah 50-60 tahun saya kira itu.
Dan ini berjalan dengan baik.
Masih belum, Pak.
Waktu panen murah.
Harus Bulog beli, Pak.
Petani jangan suruh mikirin marketing, Pak.
Suruh mikir marketingnya, pemasarannya.
Ya nggak sanggup.
Saya berusaha agar kebijakan-kebijakan itu bisa.
Padahal kalau impor sekarang harganya 8.000.
Kalau Bulog impor sampai sini 10.000.
Wah, petani senang pasti. Gitu.
Kita jual 10.000.
Itu orang Jawa senang semua, Pak.
Makan tempe sama tahu.
Ya sudah, dapat tugas Bulog akhirnya.
Nanti kalau beli yang 11.000.
Ribu. 2 juta baru 2 triliun.
Kalau 2 juta 2 juta 4 triliun.
Nah, ini kira-kira kebijakan-kebijakan yang kita coba.
Agar kebutuhan pokok itu.
Tetapi tidak merugikan para petani itu.
Kita surplus lebih dari 50 M ya.
Untuk tahun 2022 ini.
Ini luar biasa kan kalau.
Kalau kita bicara surplus.
Berarti kan kita perekonomian kita inilah bagus lah.
Surplus ini apakah karena memang betul betul kinerja kita?
Kinerja ekspor yang bagus.
Atau lebih karena kebetulan harga komoditas global.
Yang lagi kebetulan lagi meningkat.
Mungkin karena ya semua orang sekarang melirik.
Karena di krisis di mana-mana.
Dan juga banyak sekali kebutuhan pangan.
Tetap mayoritas ekspor kita itu masih berbasis komoditi.
Nah, oleh karena itu pemerintah bekerja keras.
Itu sudah dilarang.
Memang kita di.
Raw materialnya itu ya.
Dituntut oleh WTO.
Tapi kita banding ya.
Dilarang untuk ekspor.
Karena kita harus hilirisasi kan.
Nah, sekarang kita akan menjadi produsen.
Baterai terbesar di dunia.
Tapi itu nggak akan berarti apa-apa.
Tanpa ada kebijakan ekosistem lanjutan.
Ada manfaatnya juga, kita jual baterai juga.
Memang punya nilai tambah.
Nah, jadi kalau dulu kita ekspornya nikel satu.
Dengan jadi baterai bisa 20 jadinya.
Punya nilai tambah.
Tapi ekosistem untuk menjadi negara maju nggak bisa.
Nah, oleh karena itu,
Kemarin Presiden langsung memimpin rapat.
Ekosistem itu harus kita bangun.
Agar keunggulan komparatif baterai itu.
Menjadi keunggulan kita.
Sehingga kita punya nilai tambah.
Nilai tambah ini yang sering sekali di.
Nah, oleh karena itu kemarin.
Orang nanti kalau beli motor listrik.
Thailand berani subsidi 7 juta.
Wah, kok nekat pemerintah?
Emang kebanyakan duit.
APBN lagi nanti yang digunakan. Pakai APBN lagi.
Mobil Thailand kasih 70 juta.
Presiden bilang kita kasih 80 juta.
Pak Amin lebih duit.
Tapi yang kita inginkan.
Dengan subsidi itu.
Dalam waktu cepat.
Mobil listrik itu di sini ngebangunnya.
Nah, kalau sudah dibangun di sini.
Ya, baterai orang lain nggak punya.
Thailand nggak punya.
Hanya kita punya.
Baterai kita punya.
Maka nanti energi listrik itu kita menjadi pionirnya.
Baru kita bisa tiru Korea.
Kalau tidak ya nggak bisa.
Nah, sehingga nanti seluruh kita harapkan nanti sebagian besar.
Mobil listrik, motor listrik itu dibuat di sini.
Dari sini ekspornya.
Apakah ke India?
Apakah ke Tiongkok.
Apakah ke Timur Tengah.
Nah, inilah mimpinya ya.
Maka sekarang dilanjutkan.
Juni besok dilarang lagi nanti ekspor boksit.
Kemarin menjadi apa tuh?
Sekarang akan ditingkatkan menjadi apa, enggot apa namanya itu ya.
Sudah jadi ya, sudah jadi.
Nah, sehingga punya nilai tambah tinggi.
Dan itu nanti industri kendaraan itu bisa dibuat di sini.
Nah, kalau itu jadi.
Sekali lagi tadi itu.
Kita mungkin jadi Koreanya.
Jadi pusat kendaraan listrik di dunia ada di Indonesia.
Karena kita punya.
Jadi kalau kita mau visi Indonesia Maju 2045.
Nggak mungkin dong kita itu begitu saja.
Kita harus menguasai pasar dunia.
Baru kita bisa menjadi negara maju.
Jadi kita selama ini memang selalu mengekspor komoditas.
Dan komoditasnya biasanya kan barang baku ya.
Sekarang diusahakan tentu saja hilirisasi.
Karena nilai tambahnya itu bisa berkali-kali lipat.
Bila perlu nanti kita impor tuh boksit.
Impor bukan ekspor impor.
Ya, seperti misalnya dilakukan oleh Korea.
Jepang juga lo pernah ya.
Jadi mereka yang mengolah, kita justru membeli yang dengan nilai yang tingginya.
Tapi jadi primadona ekspor kita ke depan nanti itu profilnya kira kira selain.
Ini kan masih mimpi mengenai baterai dan juga motor.
Motor listrik ini kita harapkan manufacturing.
Tapi komoditas ini masih sangat sangat penting ya.
Misalnya produk produk pertanian itu sendiri.
Apalagi kita tidak bisa dengan batu bara lagi.
Karena 5-10 tahun dari sekarang batubara sudah berhenti.
Ya tidak akan ada lah.
Apa yang bisa menjadi andalan bagi kita?
nah kita ini kan sebetulnya di
Kita ini kan dikasih keunggulan sumber daya alam.
Tapi itu nggak ada gunanya kalau SDM-nya tidak unggul kan.
Nah, oleh karena itu misalnya begini.
Saya kemarin ke Banyuwangi, oh Banyuwangi ya.
Di sana itu alpukat itu tinggal dilempar tumbuh, buahnya banyak.
Jadi banyak betul alpukat.
Saya bilang, Masya Allah ya, ini nggak bersyukur kita kalau nggak bisa memberdayakan.
Itu namanya buah naga itu besar-besar.
Belum manggis gitu ya.
Tapi nanti kalau panen hari itu nggak laku, busuk.
Jadi nggak sustainable.
Nah, kita memang harus arah ke sana yang memiliki nilai tambah.
Saya pergi juga ke Indramayu.
Kalau nggak musim mangga, 20 ribu.
Begitu musim nggak laku.
1.000 aja nggak laku, dibuang.
Nah, ini agrobisnis kenapa kita tidak bisa mencontoh Thailand yang
Itu ekosistemnya nggak terbangun.
Kita menjadi pejabat di pemerintahan, menjadi birokrasi.
Itu kan teorinya gini, guys.
Yang berkuasa ini kan rakyat kan.
Rakyat nggak bisa semua.
Maka rakyat milih presiden.
Jadilah Pak Jokowi dipilih yang berdaulat, rakyat dipindah ke.
Kalau dulu kan MPR.
Sekarang Pak Jokowi.
Jadi kedaulatan rakyat.

Oleh karena itu Pak Jokowi nggak bisa kerja sendiri.
Saya dikasih jadi pembantu.
Maka namanya pembantu presiden.
Saya nggak bisa kerja sendiri.
Jadi kita ini sebetulnya kerja itu harus mengerti risiko untuk rakyat itu apa.
Bukan cuma mekanis.
Oh, ini sudah aturan, Pak.
Sesuai undang-undang, Pak.
Ini merugikan ekonomi kita, enggak?
Merugikan petani kita enggak?
Merugikan masyarakat kita enggak.
Kan harus ada.
Policy-nya.
Sekarang kan kebanyakan tuh teman-teman tuh kalau kerja.
Yang penting nggak kena hukum.
Pak, nanti kita begini bela rakyat kena hukum, Pak.
Ya kita pokoknya aturan bukunya A, ya sudah apa.
Kalau saya jangan begitu.
Karena rakyat ini nggak ada yang bela.
Kita dikasih kedaulatan untuk berpihak kepada dia.
Kalau yang kuat kita tekan, dia akan enggak.
Misalnya ya importir macam-macam itu kan.
Nah, itu kita apa namanya?
Nah, itu kan headache sendiri kan urusan ini.
Kartel atau mafia mafia impor.
Itu makanya.
Kan harus bagaimana menyelesaikannya itu?
Maksud pemerintah itu solusinya itu bagus sekali.
Karena kemarin banyak masalah impor gula, impor minyak, macam-macam itu ya.
Nah sekarang diatur.
Ada lahir namanya Badan.
Sebetulnya Badan Pangan itu melalui Perpres Peraturan Presiden, saya tidak berwenang lagi.
Jadi sebetulnya kalau harga bergejolak itu bukan di Kemendag.
Karena sudah ada yang mengatur.
Tapi kan saya nggak bisa bilang ini bukan urusan saya, nggak bisa begitu.
Nah, disiapkan badan pangan yang bisa menghitung berapa banyak kebutuhan, ya kan?
Kita ini negara besar.
Nah, bayangkan di sini.
Hari ini ayam bertelur dijual besok.
Kalau banyak yang beli, harga naik.
Kalau tidak banyak yang beli, harga turun.
Hukum supply and demand lah.
Jam 9 turun 33 ribu.
Jam 10 turun 32.000.
Karena kalau nggak laku busuk.
Nah, maka diadakan badan pangan, kita ini harus ada stok pangan. Nah.
Harus taruh di freezer.
Harus ada gudangnya.
Sama dengan mangga tadi.
Buah hari ini dijual hari ini.
Kalau nggak busuk gitu.
Nah, itu harus direncanakan.
Kita punya. Jadi.
jadi betul betul jadi industri agrobusiness itu ya
Harus direncanakan.
Nah, ini yang mesti ditata.
Nah, sekarang kita sudah ada namanya Badan Pangan.
Apa semua selesai?
Ya pelan-pelan.
Memang ada budaya,
Ada yang ideal.
Tapi tentu ada tantangan. Ya.
Bertahap saya kira.
Tapi Pak Zulhas itu benar.
Harus benar benar ekosistemnya itu sebagai agribisnis.
Kalau kita lihat di Thailand.
Kalau kita keluar negeri.
Kan itu buah-buah kaleng gitu.
Ada rambutan, ada duren, nangka.
Saya selalu lihat ini.
Made itu nggak ada satupun yang dari Indonesia.
Ini kan padahal kita itu yang sumber daya.
Mangga segala macam ada.
Dan harus ada strateginya.
Maka kemarin saya mengatakan.
Alhamdulillah Presiden malah sangat mendukung.
Pak, petani ini, Pak.
Kita jangan, produktivitas itu kan bibit, Pak.
Ini tugas pemerintah.
Jangan sudah produksi.
Ke mana?
Pokoknya dia bikin tanamnya bagus.
Jual banyak berapapun dibeli.
Nah, saya bilang itu cukup satu tahun 100 triliun.
Ada cabai, ada apa lagi?
Beras dibeli oleh pemerintah.
Kedelai jangan 6.000 dong.
Kita kan impor jual 12.000.
Orang mau tanam.
Iya, itu kedelai ini semua yang dari China, dari Amerika Serikat itu. GMO semua.
Tapi kita nggak boleh beli bibitnya.
Karena ada peraturan menteri nggak boleh.
Karena mereka punya
Dan mereka juga punya paten ya biasanya kalau.
Kita nggak boleh impor karena ada peraturan menteri kita yang nggak boleh.
Karena itu macam-macam.
Saya bilang makannya boleh, masa bibitnya nggak boleh?
Sekarang sudah boleh. Sudah boleh. Sudah boleh.
Jadi kalau nanam itu, GMO itu.
Kedelai bisa 3 4.
Ya dibeli aja 12 ribu atau 13 ribu.
Pak, cuma 100 triliun nggak habis setahun.
Tapi saya lebih mau fokus jualan daripada beli ya.
Kalau beli ini kan cost ya.
Pemerintah membantu membeli.
Nah, pemerintah membeli itu, petani kerjanya tanam.
Kalau kedelainya banyak, Bulog lebih, baru kayak Vietnam dia ekspor.
Dengan harga yang murah.
Tapi perusahaannya nggak rugi kan? Ya, jadi ya.
Jagung kalau kita lebih banyak pasti lebih kan.
Kalau mau bagus harganya lebih.
Nanti jagung diekspor Malaysia perlu tuh banyak.
Banyak perlu, talent perlu.
Kita jual, jualnya 5.000 nggak apa-apa.
Jadi itu kerjaan negara sebetulnya.
Tapi kalau dari segi ekspor jualan bukan saja komoditas pertanian.
Tapi kan dulu dari dulu Indonesia kan unggulnya alas kaki misalnya, pakaian.
Nah, satu lagi sawit kita ini menarik.
Karena walaupun harga sawit kan memang sedang bagus ya.
Tapi pada intinya kan.
Sawit kita kena masalah di Eropa.
Karena ya macam-macam lah.
Dianggap tidak sustainable dan lain sebagainya.
Strategi kita untuk menggenjot ekspor secara keseluruhan.
Pak Zulhas tahun depan?
Ini kita memang pasar tradisional itu barat.
Amerika Serikat masih.
Iya barat, barat itu ya Eropa, Amerika, barat lah ya.
Nah, kita tahu Barat sekarang ini kan melambat.
Jadi kalau kita mau visi Indonesia Maju 2045.
Nggak mungkin dong kita itu begitu saja.
Kita harus menguasai pasar dunia.
Baru kita bisa menjadi negara maju.
Kalau nggak mustahil.
Harus mengekspansi pasar ke mana-mana.
Oleh karena itu, saya semenjak 3 bulan yang lalu.
Nah, saya lihat ya.
India ini satu.
Hampir 1,2
Miliar kan orangnya.
Manusia kalau jual mangga aja satu kali itu.
Bayangin, besar sekali.
Saya ke India.
India, ya, Asia Selatan.
Nah, India ini punya uang.
Duitnya ada, pasarnya besar.
Memang nggak mudah, orangnya kan susah kan.
Jangan kepala desa itu miskin terus.
Bank ini punya duit juga.
Dia bisa beli motor, dia bisa beli alas kaki.
Dia bisa beli makanan, udah punya uang.
Nah, ini tiga ini aja nih Asia Selatan ini.
Itu mungkin hampir 2 miliar tuh manusianya.
Besar sekali.
Presiden kita bolak-balik ke Dubai, ke.
Ke sini belum pernah nih.
Belum pernah nih. Gitu.
Bayang ini pasar yang besar nih. Gitu.
Nah, saya fokus ke sini.
Saya sudah ke India, satu hari saya dapat kontrak 3,2 miliar dolar.
Satu hari aja.
Untuk produk apa apa saja itu?
Ada beberapa, ada kertas, ada berapa, ada juga minyak. Ya.
Ini Asia Selatan.
Sekarang Timur Tengah.
Arab Saudi nanti akan mendatangkan umroh dan haji 40 juta.
Karena dia sudah pakai digital.
Jadi kalau nanti umrah tuh.
Kalau dulu bolak-balik bisa tahu.
Sekarang nggak boleh, hanya sekali.
Jadi dia bisa berlipat tuh kan.
Dulu orang kalau Madinah itu ada namanya Raudhah.
Bolak-balik berjam-jam, sekarang nggak boleh.
Hanya sekali setengah jam.
Diatur gitu.
Jadi dia bisa dibatasi.
Jumlah orangnya jadi bisa Jadi banyak.
Jadi bisa 40 juta.
Bayangkan tuh pasar besar sekali.
Belum yang lain.
Duit ada, minyak mahal, gas mahal.
Duitnya mah banyak.
Kita sekarang makan rendang itu dari Thailand.
Makan ikan patin dari Vietnam.
Makan sayur orang kita, haji kita, duit kita.
Nah, ini kita perbaiki.
Jadi ini yang saya fokus saya Timur Tengah.
Berikutnya Afrika itu 1 miliar.
Punya uang sekarang Amerika itu.
Cuma memang kalau kita kirim sepatu.
Kalau barat 100 dolar, ya dia kita harus bikin 20 dolar.
6 bulan rusak ya nggak apa-apa.
Tapi volumenya bisa ditingkatkan.
Tapi besar 1 miliar ini Afrika.
Gitu. Ini pasar baru. Gitu.
China juga masih bisa di.
Ya tentu Tiongkok ya.
Tiongkok udah otomatis tuh, udah besar kita.
Nah, kemudian Tiongkok sudah rutin itu dia.
Tapi kan dia juga jago dagang gitu.
Nah, kemudian tuh.
ASEAN sendiri kan bisa.
Kita sudah
Siap sudah.
Jadi sudah bebas.
Nah, kemudian Eropa Timur, Asia Tengah.
Bahkan Latin Amerika juga berkembang sekarang.
Inilah yang sekarang kita buat.
Saya menjadi Menteri Perdagangan ini.
Karena kalau tidak sulit gitu.
Untuk mengatasi Timur Tengah, Asia Tengah.
Eropa Timur, Asia Selatan.
Kita bikin hub baru seperti Singapura.
Ya, di situ kita bikin base camp di situ.
Dengan UIA kita sudah selesai.
Menyiapkan tollway-nya itu perjanjian.
Mau kirim emas, mau kirim hasil pertanian.
Baju, pakai apa saja melalui UA free.
Nggak ada biaya tambahan.
Seperti kita dengan Singapura.
Ini bisa diharapkan meningkatkan berapa persen?
Dari ini pendapatan kita.
Nah, kita berharap kan misalnya target kita dengan.
Vietnam kemarin, kok Vietnam ya?
Dengan Trade Expo kemarin tuh.
Setelah kemarin saya tutup, kita mencapai 15,83 miliar US dollar.
Itu ada dari Mesir, ada dari India, gitu-gitulah ya.
Yang pasal-pasal yang baru ini.
Nah, dari UEA di Latin America.
Kami juga sudah selesaikan penandatanganan.
Mengenai perjanjian bebas itu dengan Chile.
Chile nanti bisa ke Meksiko, bisa ke Peru.
Bisa ke lain-lain gitu ya.
UMKM kita ini selain dia jualan langsung melalui teman.
Dia juga kita sambungkan dengan marketplace.
Dididik bagaimana parkingnya.
Bagaimana cara motongnya.
Tapi ini harus ditemukan.
Maksud saya itu ekosistemnya harus dibangun gitu.
Ada beberapa lagi yang kita akan selesaikan.
Memang tidak mudah.
Tapi sampai hari ini.
Dengan yang sudah kita tanda tangan saja.
Saya kira sudah jauh lebih mudah.
Kita bisa tembus Afrika.
Nah, kalau ini kita nggak lakukan,
Yang menyerbu pasar yang saya sebut tadi siapa?
Tiongkok, Vietnam, India. China,
Ya India dan Thailand. Thailand.
Jadi ada Tiongkok, ada Vietnam, ada Thailand.
Kalau kita nanti ketinggalan.
Kalau kita di barat.
Sudah di Afrika itu sudah dikuasai oleh.
Sudah, sudah, tapi ini belum terlambat.
Karena sebetulnya terus terang.
Afrika itu suka dengan produk kita.
Misalnya muslim, pakaian muslim.
Tapi mie instannya juga katanya populer itu. Pabrik itu ada di sana.
Di negeri itu pabrik mie kita.
Walaupun diakui dia punya.
Ya, yang penting produknya dari sini.
Menarik. Jadi sebetulnya ini pasarnya besar.
Tapi sekali lagi.
Kita perlu kolaborasi.
Kerjasama antar instansi.
Pengusaha dan sebagainya, kita berunding.
Duduk bareng. Karena nggak mudah kan.
Kita mesti duduk bareng.
Pengusaha juga teman kita, kita harus dukung.
Agar mereka sukses.
Kita bikin di sini 4 pilar.
Baru ini saya buat. Kan saya ini baru 4 bulan.
Tapi kan sudah dagang dari umur 6 tahun ya.
Iya, jadi ngerti lah.
Cepat jalannya. Nah, di sini ada UMKM ya.
Di sini kita ketemukan dengan
Nggak bisa dihindari.
Di sini di atasnya ada retail modern.
Di bawahnya nanti BUMN Pak Erick.
Nah, ini ekosistemnya kita bangun.
Kita kerjasamakan dengan UMKM.
Kalau di Malang misalnya.
Malang itu ada retail modern.
Perlu alas kaki.
Ya kalau di Malang ada, ngapain ngambil dari Jakarta? Gitu.
Ambil dong dari Om ke sini.
Kalau UMKM berkembang.
Kan dia juga belanja.
UMKM kita ini selain dia jualan langsung melalui teman.
Kita sambungkan dengan marketplace.
Dididik bagaimana parkingnya.
Bagaimana cara motongnya.
Dan Mark Lopez melatih ini nggak bayar.
Tapi ini harus ditemukan.
Maksud saya itu ekosistemnya harus dibangun gitu.
Retail modern ini punya logistik yang kuat.
Jangan buat dia aja dong.
Kan nggak produktif.
Dia harus bisa menyuplai UMKM yang ada di
Warungnya emak-emak, pasar.
Kan dia sudah punya.
Membangun logistik kan.
Iya. Dan sekarang semua platform kan digital kan. Lah, iya.
Jadi nanti ini dia ini.
Melayani pasar emak-emak itu.
Dia juga untung. Dia nggak usah sewa.
Dia nggak usah bayar listrik.
Dia nggak usah bayar pegawai.
Dia nggak usah bayar keamanan.
Kalau warungnya mama laku kan belanjanya ke dia juga gitu.
Jadi ini perlu dibangun ya.
Nah, yang kedua yang besar-besar ini.
Masa cuma Lulu masuk Indonesia?
Hipermart kita kan hebat-hebat, kenapa nggak bisa ke Arab?
Paman sudah berhasil kan?
Kenapa yang lain nggak bisa? Gitu.
Mesti datang Lotte dari Korea ke sini.
Apa hebatnya, sama aja.
Kita punya macam-macam, ada Trans, ada.
Banyak lah itu yang besar-besar.
Kenapa nggak keluar gitu?
Nah, ini mesti kita fasilitasi.
Kita aja duduk, kita aja runding.
Apa kendalanya, apa kesulitannya.
Kita pergi bareng dong kalau bila perlu.
Jadi ini memang.
Harus dilakukan ya nggak mudah.
Mesti kerja keras ya.
Tapi ada target khusus.
Untuk tahun 2023 kalau dari jumlah surplusnya?
Saya ingin meningkatkan.
Sampai Pedagang kita yang di pasar non tradisional ini nanti.
Sehingga ekonomi kita.
Kan kita targetkan.
5, di atas 5, 5,5 ya.
Minimum 5,2 kalau tidak salah ya. 5,2, 5,2.
Kalau bisa kan di atas 5,7 seperti sekarang.
Walaupun tahun depan memang.
Prediksi Bank Dunia, IMF segalanya akan turun. Iya, ini semua agak resesi. Tahun ini kan 3, berapa?
3,3 ya?
Tahun depan jauh lebih berkurang. Tahun.
Tahun depan diperkirakan.
2,7 dunianya.
Berarti kita juga kan agak turun.
Tapi kalau kita bisa tembus pasar yang
Menurut saya ini menarik karena yang resesi.
Itu justru di Eropa dan di.
Negara-negara maju. Tapi yang di South South ini.
Selatan-selatan ini kan mereka.
Karena ini modelnya sumber daya tadi ya kan, sumber daya alam modelnya.
Afrika juga gitu. Jadi
Termasuk pasar domestik kita.
Ini kan juga harus di.
Dilindungi. Dilindungi dan juga.
Artinya itu, nah misalnya.
Kita lagi membenahi sekarang itu di sektor.
Pakaian-pakaian bekas lah.
Macam-macam. Itu membunuh.
Yang besar-besar itu masuk ke.
Ini harus dihindari gitu.
Ada beberapa yang merek besar itu kan.
Ini mematikan UMKM.
Saya bilang sama teman-teman, kita atur.
Nggak bisa dong begitu. Bebas sih bebas.
Tapi kan tetap kepentingan.
Harus kita, karena semua negara.
Yang penting WTO kita nggak boleh langgar ya.
Kita bisa kenakan tarif.
Kita bisa, kalau dia terlalu murah.
Anti dumping ada yang bisa di.
Ada beberapa peraturan yang kita juga.
Sempurnakan. Kemarin itu kan.
Bebas begitu saja kan, waduh.
Itu kan UMKM kita.
Mati. Oleh karena itu kita.
Keberatan industri tekstil kita.
Di mana dia bayar pajak, dia bayar listrik.
Dia bayar pegawai.
Kalau nggak dibela nanti pegawainya.
Pendapatan negara dari pajak berkurang gitu.
Tekstil itu dulu sampai
empat belas miliar dolar sekarang tinggal tujuh miliar dolar
Nah, ini kan masih benar. Turun kenapa?
Kok dulu 14, sekarang 7?
Bisa turun lagi gitu. Karena juga tidak kompetitif.
Lagi biaya untuk buruhnya.
Kan juga semakin lama semakin meningkat.
Kan kalau saya lihat Enggak juga. Saya pergi.
Ke pabrik sepatu itu.
Dia bilang dia pabriknya di sini. Saya bilang.
Buruhnya mahal sekali.
Kenapa you nggak taruh di Jawa? Dia bilang.
Buruh mahal nggak sekarang.
Tidak menjadi Nggak jadi. Nggak menjadi isunya.
Dengan buruh Tangerang.
Jakarta yang mahal dibayar 5-6 juta itu.
Dia bikin produk yang.
Yang harganya 100 dolar.
Yang di Jatim ya memang.
Bayarnya murah 3 juta, tapi produknya 30 dolar. Ya dia.
Jadi ini nggak isu buat dia gitu.
Karena skillnya, kemampuannya akan.
Sudah di atas rata-rata.
Jadi yang paling penting itu ekosistem.
Pengusaha. Saya bikin pabrik.
Perlu pakai dapur.
Dapur itu tungku yang panasnya 1000.
Derajat lebih.
Itu pakainya kan gas. Kalau
Gasnya nggak cukup, maka nanti keramiknya.
Itu warnanya nggak putih, nggak laku dong.
Nah, kita gasnya nggak ada.
Gasnya diekspor semua.
Akhirnya kita berhenti. Dapur itu.
Kalau mau panas lagi 40 hari.
Bayangkan begitu dapur berhenti.
Itu pegawai bayarnya bagaimana?
Bahan baku dibayarnya gimana?
Pemerintah, sektor usaha itu.
Presiden mengatakan jangan.
Merasa sini sudah pandemi sudah.
Selesai semua sudah selesai.
Kita tetap harus waspada.
Tetap harus siaga dan kita.
Bekerja keras bersama-sama. Kalau
Maupun internasional kan iklim usahanya.
Karena regulasinya seperti apa. Nah, Pak Zulhas sudah 4 bulan di sini, kira-kira ini tantangan terbesar.
Dan juga banyak sekali ini keluhan-keluhan mau tidak mau, walaupun kan sudah ada omnibus law dan lain sebagainya. Paling penting dalam usaha itu kepastian. Ya. Nah, ini bagaimana caranya?
Kedua juga, saya juga bilang teman-teman.
Karena ini lintas ya, ada.
Kementerian Pertanian, ada Menteri Perindustrian.
Dulu kan ada.
Namanya itu undang-undang.
Cipta Kerja untuk mempermudah.
Tapi akhirnya malah jadi panjang tuh.
Jadi tambah panjang gitu.
Ada kemarin saya.
Karena dia izinnya.
Nggak lengkap. Saya datangi.
Tapi saya penasaran.
Masa orang baik begini mau nakal?
Menurut saya itu nggak mungkin dia mengatakan.
Saya tanya, kenapa anu nggak memenuhi?
Perkara. Pak, dia bilang.
Dia itu impor bahan baku.
Untuk bikin susu.
Itu nyuplai pabrik-pabrik.
Saya udah ngurus, Pak, dibilang.
Berapa anu nggak dapat dapat.
Saya kalau telat, Pak, ini pabrik susu tutup semua.
Daripada mereka tutup, pegawainya nggak kerja segala macam.
Nggak apa-apalah saya dimarahi, terserahlah.
Mau dihukum, hukum.
Dia masuk itu, Pak.
Terus karena nggak lengkap kita sita.
Dalam hati saya kan dia nggak salah sebetulnya.
Yang lalai kan kita lama.
Terus dia masih jadi korban.
Jadi yang begini-begini.
Mesti kita benahi.
Ada lagi begini.
Kalau saya bikin lampu ini.
Kan nggak cuma lampu kan.
Bayangin kalau bautnya satu telat.
Itu lampunya kan nggak bisa jadi. Gitu.
Kita kan pelayanan nggak bisa dong.
Kalau dia rugi, ada masalah kan.
Perusahaan kita, usaha kita.
Indonesia, merah putih.
Nah, saya kira semangat-semangat seperti itu.
Aturan yang nggak berubah-berubah. Kejelasan dan
Saya kemarin didatangi banyak orang juga.
Mengandalkan komoditi, Pak.
Kita perlu kapal.
Kapal baru nggak ada. Oh ya, jadi gimana?
Saya sudah lengkap syaratnya, tapi nggak bisa masuk.
Itu katanya ada Permendag.
Jadi permendaknya begini.
Permendagnya itu sebenarnya segini.
Dulu kalau masuk barang bekas itu.
Kan menurut saya.
Siapa yang memberikan sertifikat kelayakan?
Ini.
Kalau ada apa-apa.
Yang beri kelayakan tanggung jawab dong.
Dokter menyatakan orang sehat, kalau nggak sehat.
Kan tanggung jawab dia dong. Gitu.
Jadi syaratnya 5A.
Lima ini, jadi boleh combine gitu.
Permendag itu jadinya dan.
Ini dan ini.
Sama juga nggak boleh. Gitu.
Tapi kan dampaknya mungkin yang ngetiknya lupa.
Jadi ini pekerjaannya selama ini jadi.
Membuat ini semakin simple ya.
Iya, harusnya kan mesti.
Jadi mungkin yang ngetiknya itu dia atau.
Diketik dan gitu.
Aduh, ini kalau dengar kayak gini. Tapi kan dampaknya itu kan ya gitu.
Oke, mungkin ini terakhir ya.
Kita merubah permendag, panjang lagi kan.
Mesti rapat lagi.
Persetujuan menteri-menteri.
Sementara ini batu baranya.
Jadi tantangan terbesar selama ini.
Selama 4 bulan ini.
Apa sih sebenarnya?
Lebih ke sifatnya koordinasi.
Menyelesaikan ya ini yang ribet ribet ini atau apa?
Dan semua ini nanti ke depan ada reformasi.
Atau perbaikan yang nyata yang di.
Kerjasama untuk Indonesia itu menjadi maju gitu.
Karena kalau nanti.
Kami sendiri, kami sendiri.
Saya mengerti lah ini.
Sendiri-sendiri itu saya juga mengerti gitu.
Tapi kalau ini enggak anu nanti jadi.
Ekosistemnya itu nggak.
Kalau nggak terbangun lambat gitu ya.
Kalau Kemendag ya Kemendag aja dong.
Biasanya memang demikian, jalan sendiri sendiri. Itu yang itu.
Itu tidak bisa kita cepat.
Kita harus jadi satu.
Contoh kemarin, ini terakhir saya contoh.
Kenapa? Karena kerjasama.
Apa yang terjadi? Itu.
Menlu merentah duta besarnya.
Kerja keras duta besarnya.
Datang bayar dari
Berapa tuh? 193.
sembilan ratus sembilan puluh tiga negara bawa bayar
Bus pulang semua, tapi mau bayar.
Kita punya ITVC juga.
Ya, juga sama bersama.
Kalau kerja keras bersama dubesnya.
Bawa bayar banyak sini.
Ribuan datang, Mbak ya, dari India, dari mana-mana gitu.
Pengusaha-pengusahanya yang terbaik.
Gubernur juga gitu ya.
Gubernur Banten itu tiap hari ada di situ.
Menlu datang juga ikut nungguin.
Trade Expo kita itu. Presiden yang buka.
Pengusaha-pengusaha besar bayar mahal.
Karena kita nggak punya anggaran untuk sewa tempat kan. Bayar.
Mahal. Akhirnya kita punya.
Panitia punya lebih, yang kecil-kecil.
Usah bayar.
Jadi dengan kerjasama itu.
Bisa mendatangkan buyer bahkan.
Kita mencapai target ya.
Kita puas diri, ya jangan saya bilang.
Memang ini sukses, tapi belum.
Sebetulnya yang diharapkan karena pengunjung kita
Saya bilang pamer yang sukses itu di atas 300 ribu.
Saya tahun
2004 saya sudah ke Guangzhou, saya sudah ke Hong Kong.
Sudah ke Jerman.
Lihat pameran itu rata-rata di atas 300 ribu.
Dan orang kalau pameran sukses bayar mahal.
Tapi kan nanti keuntungannya kan. Iya.
Saya kalau masuk dulu ke Guangzhou itu.
Kita bayar tiketnya itu 100.
Apa uang sana itu? Yuan ya.
Jadi di mana-mana bahaya. Ini kita.
Memang sukses, tapi belum sesuai dengan yang
Kalau mau jadi mau negara maju.
Jangan berpuas diri. Iya, dan ini.
Ini menarik kalau biasanya orang dagang.
Kan Pak Zulhas.
Sebagai orang dagang sekarang justru.
Menjadi yang memegang kebijakan kan.
Tidak menghambat justru.
Memudahkan, tidak berbelit-belit.
Biaya tinggi dan lain sebagainya.
Jadi Pak Zulhas.
Untuk harapan tahun 2020.
Pedagang yang sekarang harus mengurus.
Tiga sekali lagi.
Presiden selalu mengatakan tidak mudah.
Kesulitan itu kan.
Kalau kita siap sekaligus jadi peluang kan gitu.
Saya pernah dulu tahun.
Krismon untung saya paling besar tuh.
Jadi sebetulnya bisa.
Jadi peluang gitu.
Tergantung di sektor mana dulu.
Ini juga begitu.
Karena kita punya pasar yang besar yang tadi.
Yang saya sebutkan. Memang.
Pandemi sudah selesai, semua sudah.
Selesai. Kita tetap harus.
Waspada, tetap harus siaga.
Dan kita bekerja keras.
Untuk menciptakan peluang-peluang yang
Baru seperti pasar.
Nah, jadi kerjasama.
Antara pusat dan daerah.
Sebagaimana kita menghadapi Nataru ini.
Semakau Landai karena ada kerjasama.
Bupati, wali kota, gubernur.
Mendagri kan urusannya apa dengan
Cabai, tapi dia ikut ya kan.
Kita pertanian dan seterusnya. Jadi.
Kolaborasi, menyiapkan diri dengan.
Baik dan lebih kreatif ya.
Menciptakan peluang baru.
Pasar baru, kita akan lebih optimis.
Untuk menghadapi 2023.
Terima kasih banyak dan menciptakan.
Iklim usaha yang memang.
Betul betul. Ekosistemnya terjaga.
Ekosistemnya itu penting sekali.
Zulhas, dan semoga ya, semoga juga.
Memang menantang, tapi di balik.
Tantangan kan ada peluang dan peluang.

Penuh dengan optimisme. Memang Istilahnya itu kan.
Kalau krisis itu kan perubahan.
Yang seharusnya memang sudah diubah. Sudah. Supaya lebih.
Kejadian lebih cepat aja.
Ya, Menteri Perdagangan kita.
Zulkifli Hasan, terima kasih banyak.
Sekali lagi dan demikian Final Notes.
Terima kasih atas perhatian Anda. Jangan lupa.
Final Notes ini juga bisa.
YouTube CNN Indonesia.
Terima kasih, sampai jumpa.